Ratusan anggota jemaah calon haji asal Kepulauan Riau terancam gagal berangkat karena belum melunasi biaya haji.
Menurut Muhammad Syafi'i, Kepala Bidang Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kanwil Kemenag Kepri,
Hingga Kamis siang, ada 217 calon haji dari Kepulauan Riau belum melunasi biaya haji.
Ratusan calon haji yang belum melunasi biaya haji tersebut tersebar di 7 kabupaten kota yang ada di Provinsi Kepulauan Riau.
Kanwil Kemenag Provinsi Kepri masih memberikan kesempatan kepada calon haji yang belum melunasi biaya haji hingga Jumat 12 Mei 2022.
Apabila tidak melunasi, maka akan diganti dengan nama lain yang terdata sebagai daftar tunggu.
1.291.
Itu terdiri dari jumlah jemaah, kemudian tambah.
KBHD dan KBEH. Jadi totalnya 1291.
Tak hanya dari Kepulauan Riau, ratusan calon haji asal Kabupaten Kediri, Jawa Timur juga terancam gagal berangkat ke Tanah Suci.
Dari data Kemenag Kabupaten Kediri, total ada 224 jemaah calon haji yang belum melakukan pelunasan BPIH.
Mereka yang belum melakukan pelunasan ini ada beberapa alasan, mulai dari faktor kesehatan, finansial, atau belum terkumpulnya biaya, menunda hingga meninggal dunia.
kementerian agama secara resmi memberikan perpanjangan waktu perlunasan biaya haji hingga tanggal dua belas mei dua ribu dua puluh tiga pukul lima belas waktu indonesia barat
jika sampai batas waktu yang ditetapkan ada calon haji yang belum melunasi maka secara otomatis gagal berangkat haji
Jika sampai batas waktu yang ditetapkan ada calon haji yang belum melunasi, maka secara otomatis gagal berangkat haji.

Cnnindonesia.com, berdasarkan keputusan Presiden nomor 7 tahun 2023 tentang biaya penyelenggaraan ibadah haji tahun 2023 yang bersumber dari biaya perjalanan ibadah haji dan nilai manfaat, biaya jemaah haji reguler berkisar antara 44,3 juta hingga 55,9 juta rupiah.
Di mana biaya haji termurah untuk embarkasi Aceh sebesar 44,3 juta rupiah dan termahal sebesar 55.
9 juta untuk embarkasi Surabaya. Tim Liputan.